Jelang laga Timnas Indonesia melawan Palestina, Stadion Gelora Bung Tomo diperbaiki pada Rabu.
Sejumlah petugas melakukan pengecatan garis lapangan yang sudah kusam.
Pengecatan dilakukan secara manual oleh petugas dengan cat khusus yang tidak merusak rumput.
Petugas juga membersihkan tribun penonton dan ruang ganti pemain.
Perbaikan ini dimaksudkan agar lapangan sesuai standar FIFA.
Sehingga bisa digunakan dalam laga Timnas Indonesia melawan Palestina pada 14 Juni mendatang. Pemain, terus lantai.
Catan dinding, terus fasilitas meja media tribun yang sudah arahan dari FIFA, terus beserta rumput, dan masnya bisa lihat di sini sendiri, di sini juga kita lapisi rumput sintetis, gitu. Dan anti selipnya pun kita import dari Prancis.
Anti slipnya yang di dalam untuk ruang ganti pemain itu dari Perancis.
Sedangkan untuk rumput sintetis ini kita impor dari Cina.